Ini lagu bahagia loh. Kenapa mukanya cemberut? Ayo mulai lagi.
Di atas bumi ini ku berpijak pada jiwa yang tenang. Ayo dong, bahagia dong. Awas.
Coba dengar semua ya. Kalau kalian tidak bisa bahagia, terus terang, kalian akan saya
Bisa balikin nggak? Jangan jutek-jutek gitu dong. Padahal aku seneng loh bisa duduk berdua sama kamu. Bodoh, gue.
Gak seneng. Itu, tunggu, tunggu. Iya, aku balikin, tapi kamu senyum dulu. Ya udah, serah pakai aja, gue gak peduli. Neng.
Kita ini lagi jalan-jalan, masa bete gitu sih mukanya? Gara-gara deket lu. Jangan cemburu.
Lagi-lagi Mike manfaatin kesempatan buat deketin Michelle. Gue harus lakuin sesuatu.
Kalian berdua calon pasangan.
R. Mamae, masuk Nadif, yang rukun Nadif, pasangan.
Elder.
Ya ampun, Nona Ani, Nona Ani, keluar, keluar.
Bengong aja lo. Minggir ah, gue mau duduk deket jendela.
Ganggu banget sih lo.
Heh, kok masih di sini?
Katanya tadi mau berdiri.
Yaudah sana berdiri.
Beta dapa usir.
Beta badiri ko.
ya siapa juga yang mau duduk disitu sama nona
Rasanya canggung banget duduk sama Rara.
Ardi duduk sama Tasya.
Kalau aja IPA IPS nggak harus campur.
Pasti Ardi milih duduk berduaan sama Rara.
Opa Davin terus-terusan lihat ke arah Tasya.
Karena Tasya duduk sama Ardi.
Dari tadi kok gak diangkat-angkat.
Ke mana sih dia?
Sebentar lagi ada meeting dari pihak Megananda Prima.
Pending all meetings.
Mami telepon dari tadi kenapa nggak diangkat sih?
Ini Mami udah mau berangkat.
Tanpa pengecualian. Semua anak SMA Garuda harus bergabung dan bersatu.
Kok lemes banget jawabnya? Belum ada makan ya?
Nadib, kenapa kamu nggak duduk? Bisulan kamu.
Mohon maaf, Bapak. Lebih baik beta ini berdiri di sepanjang perjalanan.
Daripada beta harus duduk sampingan dengan warga negara IPA.
Masih aja ngebahas IPA, IPS, IPA, IPS.
Saya kan tadi udah bilang, semua anak SMA Garuda harus bergabung dan bersatu.
Kalau kamu nggak mau duduk ya terserah.
Perjalanan kita masih panjang loh.
Ya tahan aja kamu di situ berdiri sampai tujuan.
Demi harga diri beta sebagai warga negara IPS.
Beta yakin beta pasti kuat.
Ya udah, diri aja sana.
Anak-anak yang lain jangan tiru Nadif ya.
Semua harus bergabung dan kompak.
Tujuan saya bawa kalian ke sini supaya kalian itu rukun.
Biar lebih akrab, bagaimana kalau kita bernyanyi?
Nanti bapak nyanyi terus kalian ikutin semua ya.
Ikutin Bapak semua ya.
Pak, Pak, Pak, Pak, nggak masuk, Pak, nggak masuk.
Kita bukan anak TK lagi, Papa.
Betul.
Kamorang semua ini tidak bisa.
Menyanyi kompak toh.
Kalau begitu beta stand up untuk hiburin kamu orang semua di sini ya.
Nih, kamu orang tahu eh, negara kita Indonesia itu dia punya banyak kesamaan dengan negara Jepang.
Salah satu contohnya, kalau kalian itu ke Jepang, terus uang kalian itu habis.
Weh, itu sudah pasti orang Jepang paham itu.
Tenang, tenang, tenang.
Nah, si Mekan tuh bawa gitar.
Mek, kamu mainin gitar.
Nanti biar Michelle yang nyanyi ya.
Ya sudah, kalau kamu nggak mau nyanyi sendiri, kita semua bernyanyi.
Nih, berhubung kita lagi bahagia, kita menyanyikan lagu bahagia, oke?
Ayo dong, bahagia dong. Awas. Coba dengar semua ya.
Kalau kalian tidak bisa.
gue ga tahu itu bagaimana sih
ditilah sakit saluran kambing anda juga bertumbuh

Iya.